Kenapa? Pasal tersebut adalah pasal yang mengatur.
Babnya itu soal pertahanan dan keamanan negara.
Misalnya dalam situasi perang.
Membocorkan rahasia kepada musuh dan lain sebagainya.
Kalau ini kita tidak lihat seperti itu.
Putusan MK ini nggak ada kaitannya dengan perang.
Dengan situasi pertahanan dan keamanan.
Juga misalnya di pasal 311 ada soal pembocorkan rahasia.
Yang lebih merupakan rahasia dagang.
Ini juga nggak ada kaitannya.
Tapi yang lebih merisaukan.
Ini bukan persoalan bocor ini masuk pidana atau bukan.
Menurut saya yang merisaukan adalah.
Apakah MK sudah membuat putusan sebelum tahapan pemeriksaan selesai?
Kan kami para pihak belum semua menyampaikan kesimpulan per hari ini.
Kalau sudah ada kesimpulan, apa namanya, sudah ada keputusan.
Sudah ada putusan sebelum para pihak lengkap memberikan kesimpulan.
Kan berarti dilanggar hak para pihak ini.
Yang kedua, apakah MK akan membuat putusan yang menjadi proporsional tertutup.
Ini kan menurut saya cukup membahayakan.
Kenapa situasinya hampir semua partai politik.
Format penyusunan daftar calegnya itu orientasinya terbuka.
Kalau tiba-tiba tertutup,
Ini bisa agak-agak chaos apa namanya secara politik ya.
Bukan ini ya.
Karena orang-orang pasti ribut yang sudah daftar.
Pasti mundur dan kita yang sudah daftar ya.
Bisa mundur dan kita akan kesulitan mencari penggantinya.
Dan ini bukan hanya di level DPR RI.
Ada kabupaten, kota, provinsi.
Ada masalah politik ya yang cukup cukup genting di mana-mana.
Taruhannya malah bisa terkait penyelenggaraan pemilunya gitu loh.
Bagaimana pemilu bisa terselenggara dengan baik?
Kalau ada kekisruhan politik terkait penetapan daftar caleg.
Yang berubah orientasinya ini dari terbuka menjadi tertutup.
Jadi kalau saat ini tiba-tiba dirubah.
Hanya tinggal 200 sekian hari.
Menjadi tertutup, itu bisa berantakan.
Bukan hanya penyusunan caleg.
Pembinaan partai selama ini, Partai Gerindra.
Sudah 3 periode ya, orientasinya ya terbuka.
Kayak Gerindra misalnya, ya.
Gerindra itu kan terdiri dari para petani.
Para purnawirawan, para nelayan, kaum perempuan.
Masing-masing itu kan tentu mengirimkan kadernya.
Supaya dicalekkan oleh Partai Gerindra.
kalau di mana mana
Kalau terbuka, kami andil sebagai pimpinan.
Itu kan memberikan kesempatan yang sama.
Tapi kalau tertutup, siapa yang nomor urut 1?
Pasti yang lain merasa tidak dihormati.